Kicau burung yang indah seperti ini tidak begitu saja keluar dari burung murai batu.
Butuh proses cukup lama membuat burung murai batu berkicau indah.
Di tangan Ananda Catur Pamukas, pemuda asal Babel, Kecamatan Wiradesa, Pekalongan inilah,
Burung-burung murai batu diajari berkicau dengan indah.
Ananda sudah setahun ini membuka sekolah khusus burung murai.
Saat ini muridnya ada 67 ekor burung murai dari berbagai kota di Jawa Tengah, bahkan dari Jakarta.
Dirinya membuka kelas dasar yakni kelas trotol yang diisi oleh 48 ekor murai.
Dan kelas lanjutan atau dewasa ada 19 ekor burung.
Untuk mengikuti kelas dasar, seekor burung harus menjalani treatment selama 4 bulan.
Dan usia burungnya pun minimal 3 bulan.
Selama 4 bulan, burung murai batu ini akan menetap di rumah Ananda Catur Pamungkas.
Untuk diajari setiap hari agar bisa berkicau dengan bagus.
Kalau idenya terus terang ini berawal dari hobi yang memang benar-benar.
Sudah menjadi bagian rangkaian dari kesenangan hati tentunya, Mas.
Kalau sekolah ini apa saja, Pak, kelas-kelasnya atau mata pelajarannya?
Untuk ini memang khusus untuk murai batu.
Salah satu pemilik burung asal Pekalongan menyatakan.
Dirinya sengaja menitipkan burung murai batu.
Untuk diajari menjadi burung berkicau yang siap lomba kicau.
Harapannya dengan sekolah burung ini, burungnya akan mendapatkan keterampilan berkicau jauh lebih bagus.
Harapan saya dengan menyekolahkan burung saya di sini.
Tentunya namanya sekolah keluar harapannya menjadi bagus.
Dan saya lihat di sini perawatannya juga bagus.
Kemudian pemasarannya juga bagus.
Untuk bisa menyekolahkan burung di kelas dasar.
Atau trotol selama 4 bulan.
Para pemilik diwajibkan membayar uang sebesar Rp1.200.000.
Biaya tersebut sudah termasuk biaya perawatan dan makan burung selama sekolah.
Robi Bernadi, Pekalongan, Jawa Tengah.